Ya gini loh Pa, sebenarnya sih Boy setengah hati buat ngelawan si Bang Chandra.
Malah awalnya Boy pengen ngalah aja.
Biar Abang Chandra itu gak penasaran lagi sama Boy.
Soalnya takutnya kalau Boy menang, nanti ditantangin terus sama Bang Chandra.
Tapi pas tiba-tiba Reva datang nih ya, Pak ya.
Ya udah, akhirnya Boy ngelawan Bang Chandra itu dengan sepenuh hati.
Dan ada bayarannya. Apa yang bisa saya bantu, Pak? Kamu tolong cari istri saya yang kabur dari rumah. Nanti kalau kamu
Kamu ajak ngobrol dia, kamu tahan dia sampai saya susul. Kamu ngerti? Baik, Pak. Oke, terima kasih, Pak.
Terima sewa. Kenapa? Mendingan gini aja deh tuh. Udah yang depan masih kosong, naik aja sebelah sana deh.
Biasa aja dong, Bang.
Ya udah deh, Bang ya. Aduh, rempong deh.
Lama banget sih Tante Rempong itu.
Oh, eta awewe.
Rek nanaon malam-malam datang?
Pasti ini mah mau menggodain si Aden.
Tidak rasa malu pisan jadi awewe teh.
Ringgit naon nya?
Ada si cantik.
Ya bener baik.
Dasar bolonyon kamu teh.
Eh, atau Diman juga mau melihat apa yang kamu lihat, Ira.
Eh, gini si cantiknya.
Cantik di mana ari kamu?
Cantikan juga Neng Repa.
Atuh cantik Ira.
Matanya bulet, kulitnya putih, senyumnya manis.
Gak kayak Ira judes.
Benar-benarnya si bolonyonnya bukan cuma muka aja kamu teh yang rusak.
Tapi mata kamu juga sudah rusak.
Ya bener.
Buah manggis, buah ranum, buah papaya.
Agak nggak nyambung ya.
Eps, tinggal pesen aja, sok.
Mang Diman bikinin.
Jangan malu-malu atuh.
Sebutin aja, jangan malu-malu atuh.
Udah sana kamu ke dapur aja.
Ikan sisik belik.
udah gak usah gak usah gak usah
Udah terus, terus, terus.
Selamat malam, cantik.
Sayang, bawa tasnya kita duduk aja di sana yuk.
Mau dicari ke mana lagi?
Handphonenya juga nggak aktif lagi.
Papi yang sabar ya.
Papi harus percaya sama Reva.
Nanti kalau Mama Adriana udah tenang.
Ah, udah.
padagae juanita vandana

percepat ikan sengaja sore
Yakin banget.

kalo bustu kan

seminggali dia nyawa
aduh parametersnya gagal rotten

Sedih amat mukanya.
Adriana, sebenarnya tuh ada apaan sih?
Mama aku mau jodohin aku sama seseorang.
Ya orang kaya sih, pengusaha.
Tapi aku gak lihat dari sisi itunya, Tante.
Dan aku udah terlanjur sayang dan cinta sama Boy.
Jadi aku gak mau.
Jadi kita ribut, berdebat, dan aku kabur.
Adriana, emangnya kamu gak kasih tahu ke mama kamu?
Kalau kamu itu cinta mati sama si Boy.
Kamu tuh jatuh cinta gitu loh sama Boy.
Aku udah cerita sama mama.

Aku udah terlanjur cinta, terlanjur cinta mati banget.
Sampai waktu itu mau bunuh diri kan buat Boy.
Aku udah cerita, tapi mamaku tetap gak mau dengar dan gak mau peduli, Tante.
Terus, terus, terus.
Itu dia kalau masalah papi.
Dia terserah mamaku.
Jadi ya aku bingung juga.
Aku udah terlanjur sayang dan cinta sama Boy.
Tante juga sih begitu sih orangnya ya, Tante ya.
Tante sih tahu kamu tuh jatuh cinta sama si Boy.
Ada yang bisa tante bantu nggak kira kira?
Tante kasian nih sama kamu.
Ya, aku cerita aja itu udah bikin aku tenang kok.
Sebenarnya walaupun aku tahu kalau Boy itu cintanya cuma sama Reva.
Ya aku gak masalah.
Ya walaupun aku cuma cinta bertepuk sebelah tangan.
Mungkin suatu saat nanti bisa gitu.
Aku tetap nunggu dan bertahan.
Tante gak perlu bantu apa apa.
Karena aku hanya pengen cerita aja ke tante.
Tante juga jadi pengen curhat sama kamu.
Kalau tante mah sebenarnya ngerasa udah cocok nih sama kamu.
Jadi sedih tau.
Silakan diminum tehnya.
Makasih ya, Mang Diman.
Kalau kurang manis, saya tungguin di sini.
Maksudnya kenapa ditungguin?
Sempet, Diman. Astaga.
Nyonya, ikan lele, ikan. Udah.
Udah, kamu masuk dapur aja.
Udah, gak usah diterusin.
jangan bender banget
Ih, terus.
Bener, Mang Diman ini memang gak cocok.
Aduh, gara-gara Mang Diman.
Saling pukul sama saling tendang sih, Pa.
Ya kalau itu papa juga tahu.
Namanya lo orang bertarung ya saling pukul, saling tendang.
Gimana caranya kamu sampai ngalahin dia gitu loh.
Soalnya papa kan gak sempet lihat kamu tanding.
Pasti seru tuh.
Pasti tegang tuh.
Sebenarnya sih Boy setengah hati buat ngelawan si Bang Chandra.
Malah awalnya Boy pengen ngalah aja.
Biar Abang Chandra itu gak penasaran lagi sama Boy.
Soalnya takutnya kalau Boy menang.
Nanti ditantangin terus sama Bang Chandra.
Tapi pas tiba-tiba Reva datang nih ya, Pak ya.
Akhirnya Boy ngelawan Bang Chandra itu dengan sepenuh hati.
Menang deh, Pa.
Pasti seru banget tuh, Boy.
Tapi berarti kamu itu menang demi Reva dong, Boy.
Alhamdulillah sih, Pa.
Tapi sebenarnya Boy itu gak mikirin menang atau kalah, Pa.
Reva tuh kayaknya seneng banget pas Boy menang, Pa.
Dan dia makin cinta sama kamu, Boy.
dan dia makin cinta sama kamu boy
Boy.